Padahal gue udah jauh dari rumah ya.
Kenapa dia diadain?
Jangan sampai gue ketahuan nih.
Jangan sampai gue ketahuan nih.
Jangan sampai gua.
Jadi ada apa?
Kasih tahu dong.
Eh.
Jadi begini, Bang.
Para santri di pesantren Anur.
Terus pertanyaannya apa?
Ada salah satu santri.
Yang nanya ke aneh nih.
Katanya apakah bener nih?
Sabar itu pangkal sengsara.
Yang masuk akal gak?
Apa kalau orang kebanyakan ngomong itu?
Apa yang paling jauh di dunia ini?
Apa yang paling dekat di dunia ini?
Apa yang paling besar di dunia ini?
Apa yang paling ringan dan berat di dunia ini?
Masya Allah pertanyaannya.
Jangan tanya sama aneh.
Yang pantas dan berkompeten.
Menjawab semua pertanyaan ente pade ya.
Maksud Bang Ustadz?
Ustadz-ustadz yang lain lagi gitu?
Bukan cuma ustadz.
Tapi semua yang bisa jawab.
Semua pertanyaan ente.
Kirain langsung dapat jawabannya, Tat.
Selalu kita yang disalahkan.
Padahal tadi kan udah Ustadz sendiri yang bilang.
Indah seujung kuku ilmunya. Iya.
Kalau ana harus mengurus dengan.
Mau bibir antum tidak balik lagi.
Antum berani mengkritik-kritik ana.
Durhaka mau antum sama anak.
Mau tidak masuk surga sama anda mau?
Bidadari syurga ana.
Semakin hari semakin bersinar.
Semakin terpancar dari wajahnya.
Makin keluar aura positif dari dirinya.
Tidak seperti antum.
Aura negatif semuanya.
Ada Ustadz Jainal di antara Bang Ustadz.
Antum kenapa ingetin aneh lagi tentang itu?
Ustadz Zainal kan sudah tenang di alam sana.
Sudah damai dia di tempatnya.
Sudah pergi jauh.
Apa maksud antum? Hah?
Mau antarin orderan ini siapa, Cil?
Bang.
Yaudah kalau gitu si Ijok aja deh yang nganterin.
Ijuk juga lagi ngaji.
Ini kenapa sih semua gayanya pada kayak ustadz?
Siang bolong pakai ngaji segala.
Semuanya pada ngaji.
Ya udah deh kalau gitu, lu aja deh yang nganterin.
Ini kenapa sih semua pada berubah?
Udah lah. Ah, ya udah kalau gitu gue bawa deh.
Ya dah, hati-hati, Bang.
Dah ya Ustadz Beling yang ngasih alamat.
Hah, kurang jauh ini mah, Ang.
Sampai pegel gini kurang jauh ini.
Sombong. Eh, tadi teh saya harus ke ustadz siapa ya?
Lupa saya.
Aduh, gak usah dipikirin.
Pokoknya sekarang lu temenin gue.
Ya, kita saling teman-temanan dah.
Biar lo kagak kenapa-napa di jalan.
Ya. Ya, bilang aja kamu nggak berani sendirian.
Malas kamu sendirian ya kan?
Eh, gue cuma takut lu nyasar.
Jangan sujon jadi orang.
Suuzon, saya tuh kenal kamu gak sehari dua hari atuh.
Udah ah, kita ganti topik ya.
Tapi kamu yang mulai kumaha sih?
Ayo ke mana tuh?
Eh, kalau Patin buat gue boleh nggak?
Ya boleh aja.
Boleh. Woi, lu tunggu di sini bentar ya.
Kayaknya gue mesti nyari WC umum dulu nih.
Kebelet gue. Lu tunggu di sini ya.
Keran lu dol banget sih.
Lah poi, bentaran doang. Ya.
Lu tunggu di sini bentar aja.
Kagak pakai lama.
Bang. Cuping mana? Lagi nganterin order.
Orderan kaos tuh. Nganterin orderan kaos. Ya. Oh.
oh keren sih
Ya sudahlah.
Gimana kalau kita bersihin musola?
Wah, boleh juga tuh.
Oh yoi, kan pahalanya gede.
2 tahun ke depan.
Kasih tahu anak-anak.
Duh, di mana ya WC umumnya?
Itu dia tuh.
Akhirnya ketemu juga.
Numpang duduk boleh ya?
Iya, silakan aja, A.
Yalah tuh minuman pakai ngelewein gua.
Mbak, ada amplop?
Ada, mau yang besar apa yang kecil?
Tunggu sebentar ya.
Pak, kenapa, Pak?
pak kenapa pak
Ya Allah. Tolongin. Ini. Ya Allah.
Pegangin, Bang. Bawa aja tuh ke
Terdekat tuh pakai motor ya.
ya udah pakai
Ceplakin lagi kakinya.
Lu bagus motornya.
Tadi ayah pegang udah kagak ada napasnya, Bang.
Ajal emang udah deket banget ya, Bang, sama kita.
Padahal gue udah jauh dari rumah ya.
Kenapa dia di
Jangan sampai gue ketahuan nih.
Jangan sampai gue ketahuan nih.
Jangan sampai gua.
Aku akan selalu setia.